Ya, tentunya tidak hanya menjadi perhatian orang tua ya, fenomena klitih di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Juga menjadi sorotan bagi para sosiolog dan pengamat kriminal.
Sosiolog kriminal Universitas Gadjah Mada Suprapto menilai klitih merupakan fenomena sosial yang harus dibasmi.
Suprapto menyatakan klitih harus dilenyapkan, pasalnya kejahatan jalanan ini masih terjadi setiap tahun.
Ia menyebut klitih ini dulunya terjadi karena adanya pemicu atau gesekan antar geng sekolah yang ada di Yogyakarta.
Namun, lanjut Suprapto, kini kelitih telah berbeda dari tahun sebelumnya.
Keberadaan geng Klitih saat ini sudah terorganisasi.
Dan juga peran orang tua serta lingkungan sangat penting mengingat kelitih atau kejahatan jalanan ini selalu terjadi pada saat dini hari.
Selain itu, peran pihak kepolisian juga sangat diharapkan untuk memberi rasa aman dan rasa nyaman.
Atau organisasi inti plus, plusnya itu ada keterlibatan alumni biasanya. Kemudian yang ketiga itu ada organisasi inti plus alumni plus lagi itu kelompok yang lebih besar, apakah itu preman atau kelompok-kelompok lain yang tadi saya katakan meminjam tangan mereka untuk melakukan kegiatan-kegiatan kekerasan ataupun tindakan kriminal.
Karena kalau itu dilakukan oleh anak-anak di bawah usia 18 tahun, harapannya sanksi hukumnya lebih ringan daripada jika dilakukan oleh orang lain. Jadi kalau